Memasuki bulan Ramadan adalah waktunya para karyawan jasa ekspedisi kereta untuk bekerja lebih giat.
Pasalnya, proses pengemasan motor akan banyak dilakukan.
Dalam sehari rata-rata mereka bisa membungkus hingga 5 motor.
Jasa pengiriman motor melalui jalur kereta masih diminati masyarakat karena ketepatan waktu dan keamanannya.
Terutama mengenai safety sih, safety dan tepat waktu aja dia.
Karena saya bandingin di armada lain, ada yang tempatnya tidak terjangkau.
Artinya cuma di keluar tol harus diambil, kalau di sini kan sudah di stasiun gitu.
Ya kalau sekarang saya naikin, otomatis usia udah kayaknya udah nggak memenuhi syarat lah, udah capek.
Dan untuk kereta kan otomatis lebih cepat.
Walaupun agak mahal dikit, tapi lebih cepat.
Pengguna jasa ditetapkan tarif mulai dari 500.000 hingga 1 juta rupiah, tergantung ukuran motor dan tujuan pengiriman.
Meski tarif cukup tinggi, jasa ekspedisi motor dengan kereta cukup diminati.
Salah satu jasa pengiriman milik PT KAI, yaitu KAI Logistik mencatat,
Puncak pengiriman biasanya terjadi pada minggu ketiga Ramadan dengan kenaikan mencapai
100%. Untuk dengan motor dari awal aja, awal puasa udah mulai sih sebenarnya.
Gitu sih untuk motor ya terutama ya, paket juga sih.
Pada saat Ramadan itu kenaikannya bisa berapa persen Pak pengiriman motor? Kalau motor biasanya.
Kalau tahun kemarin sih kita sempat.
Kalau dulu kan memang kereta kita kan ada penambahan kereta juga.
Tapi untuk sekarang kita sudah standar jalannya. Gitu.
Jasa pengiriman KAI Logistik memberikan jaminan keamanan bagi kendaraan pelanggan.
Kendaraan yang dikirim bisa menggunakan double packing.
Hingga disediakan pengawas khusus selama proses pengiriman berlangsung.